Aisyah, main petak umpet yuk sama Mama.
Raisya yang ngumpet, Mama hitung ya.
Oke, Mama hitung ya.
Raisya di mana ya?
Radit, Mama akan jemput kamu, sayang.
Mama mohon jangan sembunyi lagi dari Mama ya.
Apa keberadaan Radit sudah terlacak, Pak?
Sudah nggak?
Kamu secepatnya.
Tempatnya di restoran pinggiran Jakarta.
Iya, Pak, Rangga segera ke sana ya.
Berarti Rangga sama Tiara bener kan, mah?
Kalau Radit itu masih hidup dan dia baik-baik aja.
Mama tuh gak perlu marah marah kayak tadi, Ma.
Loh, Mama itu marah bukan masalah itu, Pa.
Tapi Mama nggak terima mereka bilang Radit nyuruh orang untuk mengawasi rumah Tiara sama ngikutin Tiara.
Ya, tapi kan mungkin bener juga kalau Radit itu mau ngawasin Tiara.
Mungkin dia mau tahu kalau Tiara ini lagi deket sama siapa sekarang.
Kenyataannya kan memang Radit sangat mencintai Tiara, Ma.
Udah ya, Pa. Mama nggak mau bahas soal ini.

Mama tuh kan lagi seneng, Pa.
Karena Radit sudah ditemukan.
Kita bentar lagi ketemu dia loh.
Jadi please jangan ngerusak moodnya mama.
Ikutin terus mobil polisi di depan ya, Pak.
Nomor yang ada di HP kamu itu milik kamu.
Iya Pak, itu benar nomor HP saya.
Tadi yang telpon dan kirim pesan ke saya.
Pakai nomor itu tuh Radit.
Tolong Ibu tenang.
Biarkan kami bekerja semaksimal mungkin.
Nih, Ma. Tenang.
Apa sebelumnya ada orang yang meminjam HP kamu?
Oh iya Pak, tadi pagi ada pengunjung yang meminjam.
Sejumlah uang untuk ganti pulsa dan minta saya mematikan HP-nya.
Ya, saya mau aja karena saya dikasih tips yang cukup besar.
Apa orang itu terlibat kejahatan, Pak?
Tidak, kamu tidak usah takut. Dia itu bukan orang jahat.
Berarti kita sekarang kehilangan jejak Radit lagi ya, Pak?
Iya, Pak. Saudara Radit cukup pintar untuk menghilangkan jejak.
Dia pasti sudah menduga kalau polisi akan melacak nomor handphonenya.
Tapi buat apa sih Radit menghindar tuh buat apa?
Radit menghindar itu karena ada motif tersendiri, Bu.
Mungkin ada seseorang yang mengikuti saudara Radit.
Sehingga saudara Radit meminjam HP mbaknya untuk menghilangkan jejak.
Atau mungkin juga saudara Radit itu dalam keadaan
Bahaya, sehingga tidak memungkinkan dia untuk pulang ke rumah langsung.
Ini bukan orangnya.
Iya, Bu, itu orangnya.
Waktu ketemu kamu tadi, kondisi dia seperti apa?
Dia kelihatan kesakitan atau sehat-sehat aja?
Tampaknya sih kesakitan, Bu.
Dan mukanya pun pucat banget.
Kamu tahu nggak dia pergi ke mana?
Enggak, Pak. Saya nggak terlalu memperhatikan pas dia pergi.
Ya sudah.
Kami mengucapkan terima kasih atas informasi yang sudah kamu berikan pada kami.
Kalau kamu nanti melihat orang itu lagi, tolong segera informasi kepada kami.
Baik, Pak. Permisi.
Kemungkinan saudara Radit.

Mengingat kejadian.
Hingga saat ini sudah berlalu begitu.
Lama. Jadi banyak.
Kemungkinan saudara.
kita bagadian preguntanya
Tapi tolong tetap cari anak saya ya, Pak.
Itu pasti, Pak.
Karena itu sudah merupakan kewajiban kami.
Saya dan tim akan mengembangkan pencarian.
Saudara Radit dalam keadaan selamat.
Jadi Ibu jangan terlalu mencemaskannya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Radit udah terlanjur pergi enggak?
Kita terlambat datang ke sini.
Radit itu cuma butuh untuk menyendiri aja.
Bukan untuk memata-matai kamu.
Jadi kamu gak usah jadi orang sok penting ya.
Jangan ribut di tempat seperti ini, Ma.
Malu kan banyak orang.
Mangga, Tiara.
Kita duluan ya.
Iya, Pak, hati-hati, Pak.
Apa yang mama bilang tadi nggak usah kamu masukin ke hati ya.
Seandainya Radit gak pernah ketemu sama kamu.
Ini semua gak akan menimpa Radit.
Dan pernikahan kalian berdua.
Tadi.

Keputusan kita menikah ini nggak tepat.
Keputusan yang kita ambil itu udah tepat.
Tapi yang perlu kamu ingat,
Setiap keputusan itu.
Ada konsekuensinya yang harus kita tanggung.
Ya mungkin konsekuensinya itu.
Seperti sekarang ini.
Kita harus menanggung ini semua secara bersama-sama.
Kita cari Radit aja ya.
Siapa tahu dia belum jauh dari sini.
Main petak umpet yuk sama Mama.
Raisya yang ngumpet.
Mama hitung ya.
Mama hitung.
Raisya di mana ya?
Mama jadi bingung nih.
Anak kesayangan Mama di mana ya?
Bikin gue hampir serangan jantung tau gak sih?
Yalah, udah diperbaiki.
Apaan sih lo?
Udah, mau lanjut main nggak?